Kita sudah terhubung bersama dengan Kapolres Banjarnegara KBP Henry Yulianto.
Selamat siang Pak Henry, salam sehat Pak Henry.
Iya, kami minta update-nya Pak Henry, penyidikan dari kasus ini informasinya sudah bertambah kembali.
Dua jasad ditemukan, Pak Henry.
Baik, terima kasih. Akan kami informasikan bahwa kami sudah temukan total seluruhnya adalah 12 mayat.
Yaitu 12 korban daripada pembunuhan yang dilakukan oleh saudara Tohari alias Mbah Slamet.
Kemudian perlu kami sampaikan kembali bahwa saat ini kami membuka posko pengaduan orang hilang.
Terkait dengan pembunuhan berencana yang dilakukan oleh Tohari alias Mbah Slamet.
Kemudian satu dari 12, satu sudah teridentifikasi dan mayat sudah kita kembalikan ke Sukabumi atas nama Parianto.
Kemudian ada dua, ini berdasarkan pengakuan daripada tersangka.
Atas temuan mayat kemarin ada dua orang atas nama Saudara Irsad.
Dan istrinya. Kebetulan itu satu lubang, dua mayat, satu atas nama Irsad dan istrinya atas nama Wahyu Triningsih.
Ini diakui oleh tersangka, dia yang betul-betul dia ingat pada saat kemarin kita langsung ke TKP.
Kemudian tersangka kita ajak juga, dia ingat-ingat bahwa dia masih mengingat saudara Ersat ini.
Ini kebetulan dari.
Dan tadi malam dari keluarga Bapak Irsad dan Wahyu Triningsih sudah kita fasilitasi.
Kemudian hari ini juga anggota personil Resmob sudah menghubungi keluarganya.
Mudah-mudahan nanti bisa kita pertemukan dengan jasad yang sudah ada di wilayah Banjarnegara.
Dan kita juga sudah membuka posko ini.
Dari DVI Pidjokos Polda Jawa Tengah juga ada.
Mudah-mudahan ini betul mayat ini adalah keluarga daripada Bapak Irsa dan Wahyu Triningsih.
Kemudian sisanya masih kita identifikasi.
Dan kita betul-betul akan proaktif mencari tahu identitas daripada mayat-mayat yang sudah kita temukan.
Baik, Pak Henry.
Kemudian potensi untuk pendalaman pencarian terhadap jasad lain apakah masih dilakukan oleh kepolisian?
Ini kan dari berbagai daerah.
Diketahui asal dari para jasad 12 ini, Pak Henry?
Kami saat ini terus berupaya mencari tahu dari pihak tersangka.
Karena ini sangat penting sekali.
Jarak antara Polres Banjarnegara dengan TKP itu cukup jauh.
Sehingga kita lebih intens untuk mengintegrasi tersangka.
Berapa saja sih yang sebenarnya yang dibunuh oleh tersangka.
Sehingga kita tidak hanya mencari-mencari saja tanpa adanya keterangan yang jelas dari tersangka.
Makanya ini kita masih intens mengintegrasi tersangka.
Sehingga betul-betul berapa sih yang dibunuh oleh tersangka.
Tapi dari hasil pemeriksaan saat ini yang baru diakui adalah 12.
Baik, kalau bisa dijelaskan kembali Pak Henry.
Dari alur untuk para pelaku ini untuk memberikan sosialisasi di media sosial seperti apa ya?
Sehingga ada upaya penipuan dari penggandaan uang.
Slamet atau Tohari ini memiliki kaki tangan.
Kaki tangan ini sudah kita lakukan penangkapan dan sudah kita tahan juga.
Perannya adalah mengupload saja.
Jadi satu tahun yang lalu mengupload ke Facebook.
Di mana isi daripada uploadannya itu adalah bahwa Mbah Slamet ini memiliki kemampuan menjadi orang pintar yang bisa menggandakan uang.
Sehingga korban tertarik.
Sehingga saudara BS ini, tersangka sudah kita tangkap ini memfasilitasi korban dengan tersangka.
Sehingga korban berikan.
mahar sejumlah 70 juta untuk digandakan.
Tapi pada akhirnya uang penggandaan tersebut tidak kunjung dia dapatkan.
Sehingga korban sendiri menagih.
Dari bulan Juli sampai bulan Maret, bulan Juli tahun 2022 sampai Maret dia selalu menagih.
Karena tersangka kesal, akhirnya tersangka membawa korban di tempat kebun.
Di mana tempat saudara tersangka dengan korban.
Melakukan ritual.
Menurut mereka adalah ritual untuk penggandaan.
Di situlah korban dihabisi dengan cara diracun.
Baik, kemudian Pak Henry, kalaulah dikatakan diberi racun sebagai bagian dari ritual meminum sebuah minuman.
Kemudian apakah tidak ada kecurigaan dari warga sekitar?
Kalau kita simak kembali pernyataan dari istri pelaku, Mbah Slamet ini mengaku tidak sama sekali tahu.
Akan kejadian ini, Pak Henry?
Betul, memang saudara Tohari ini sangat tertutup sekali.
Bahkan dengan keluarga dan istrinya pun sangat tertutup.
Kami juga mendapatkan informasi dari tetangga pun sama seperti itu.
Sehingga masyarakat dari luar saja.
Jadi tamu-tamunya Saudara Tohari ini kebanyakan dari luar.
Terlihat dari informasi masyarakat banyak mobil datang ke tempat Tohari.
Sehingga Tohari ini betul-betul dikenal oleh warga masyarakat.
Di luar Banjarnegara.
Sebagai orang pintar atau orang dukun yang bisa menggandakan.
Karena memang ada semacam kaki tangan yang mengiklankan bahwa saudara Tohari ini adalah seorang orang pintar yang bisa menggandakan uang.
Kemudian terkait masalah pembunuhan.
Kenapa masyarakat tidak curiga?
Karena jarak antara pemukiman dengan tempat TKP pembunuhan itu sangat jauh.
Itu melewati perkebunan Bugis.
Kemudian naik turun ke tebing.
Sehingga betul-betul jauh dari pemukiman.
Kemudian yang selanjutnya bahwa eksekusi pembunuhan itu dilakukan di malam hari.
Sekitar pukul 8, 7:30.
Itu atas pengakuan daripada tersangka, Mas.
Terakhir singkat saja saya minta dari Anda bisa dipastikan motif dari kasus ini adalah informasinya terjerat hutang.
Begitu ya Pak Henry?
Sebenarnya itu ini.
Jadi apa yang diambil oleh tersangka kepada korban.
Korban ini sebenarnya bukan untuk apa namanya, untuk membayar utang.
Ini hanya pengakuan dia saja.
Dia mendapatkan uang dari korban-korban digunakan untuk membayar utang.
Tapi pada hakikatnya ini adalah sebagai mata pencarian tersangka.
Mata pencarian tersangka dengan cara mengiming-imingi korban akan bisa menggandakan uang.
sehingga dia bisa mengambil uang
Ambil mahar-mahar dari korban.
Dan pada akhirnya ternyata penggandaan uang itu tidak dia korban dapatkan.
Terima kasih Pak AKBP Henry Yulianto.
Kapolres Banjarnegara.
Kita harapkan semoga titik terang untuk menemukan kembali apakah ada jasad-jasad lain.
Kami akan dukung kepolisian untuk mengungkap ini.
Terima kasih Pak Henry Yulianto langsung dari Banjarnegara, Jawa Tengah.